Buku yang Mas baca judulnya Amanah.
Kok kayak semuanya serba kebetulan. Kita juga lagi mengemban amanah.
Bisa kali Mas menjelaskan amanah itu kayak apa sih?
Segala sesuatu yang diberikan kepada seseorang.
Yang dimiliki memiliki kemampuan untuk mengembannya.
Namun dengan.
Di sebelah Jalan Panci.
Jalan panci. Aneh nih.
Iya, nggak jauh dari sini kok.
Kira-kira 300 meter sebelum Jalan Wajan.
Sebelum jalan wajan.
Itu nama jalan juga nama parabotannya.
Adanya di sebelah kanan, Bang.
Di situ ada yang namanya Ustadz Safi'i ya?
Oh, jadi abang-abang ini mau ke tempatnya Pak Sapi?
Asap. Ya itu.
Iya, tahu lah.
Kebetulan saya juga mau ke tempatnya Pak Sapi.
Oh, kalau gitu bareng ya kita ya.
Makanya diperlancar sama Allah segala urusannya.
Lupain ini sudah keras. Tapi nggak perlu bawa panci kan ya?
Oh, iya. Warga di sini baik-baik, Bang.
Nah, ini tempatnya Pak Sapi.
Bang Safei, saya pesan dua ya.
Emangnya Ustadz nggak boleh jualan soto?
Emang harusnya jualan ayat gitu maksud lu?
Lihat tulisannya tuh.
Ini warung soto gebrak Bapak Sapi, bukan Ustadz Sapi, eh.
Kalau di Arab sono sapi.
Kalau di Jakarta Sapei.
Begitu ejaannya.
Ah, teuing can pernah ke Arab saya.
Lu ngajak gua gulung-gulungan.
Macem-macem lo, gua gulung.
Eh, enak aja.
Ngapa digebrak-gebrak nantangin gua?
Biar gue yang nanya.
Eh, temen gue lagi nanya.
Lu sekate-kate gua gulung lu.
Ini kita bener udah sampai ke rumahnya Pak Sapi.
Saya bukan ustad.
Saya penjual soto gebrak.
Gak usah kaget.
Di sini memang penuh gebrakan.
Namanya juga soto gebrak.
Hampir aja gue gulung dia.
Di sini Jalan Wali.
Ini bukan jalan wali.
Pantesan tuh kan.
Jika parabotan kata saya juga.
Saya salah dengar.
Saya pikir tadi abang-abang ini nanya jalan Kuali.
Gak taunya Jalan Wali.
Saru hampir sama.
Kita pada nyasar di mari.
Di tempat makan.
Nama jalannya juga tadi.
Sekalian aja tuh.
Iya itu.
Buku yang Mas baca.
Amanah. Kok.
Semuanya.
Kita juga lagi mengemban amanah.
Segala sesuatu yang diberikan kepada seseorang.
Yang dimiliki memiliki kemampuan untuk mengembannya.
Namun dengan kemampuannya.
Dia bisa menyalahgunakan amanah tersebut.
Amanah mempunyai lawan atau musuh.
Bapak ini kayaknya gape betul.
Hatam udah salah amanah ya.
Bukan, saya bukan ustadz.
Saya hanya penjaga, Mas.
Bro, maaf, bro. Ketinggalan waktu banyak nih kita. Sini lo.
bapak lu jangan sungut dulu
Bibir sampai membleh begitu.
Yalah, tuh orang.
Gak tau cuman marbot masjid.
Eh, dari penampilannya aja udah ketahuan.
Kalau dia tuh cuma marbot.
Bukan orang sembarangan tuh orang.
Kelihatannya aja itu udah paham banget.
Udah gape tuh sama ilmu agama.
Ya karena dia sering membaca buku.
Makanya dia banyak ilmunya.
Alhamdulillah udah dateng tuh Johor, ajannya udah kedengeran.
Udah sehari semalam nih kita nih.
Buat amanah Ustaz Sepuh.
Nyasar gak karuan ke mana-mana.
Eh, yang bikin nyasar-nyasar tuh kamu.
Kamu sih sok tahu jalan Jakarta.
Gatal amat kuping lu kalau denger ajan.
Kalau lo ngejalanin sholat lima waktu yang udah kewajiban orang muslim aja.
Lu ngerasa berat.
Jalanin amanah dari Ustadz Sepuh.
Bau buat mulut lu.
Gua tuh ngejalanin amanat Ustaz Sepuh.
Bukan karena pengen cari keikhlasan.
Gue cuma pengen bebas.
Pengen keluar dari pesantren.
Si kakek yang jualan bakso ini ke mana ya?
Ah, iya itu cakep.
Dia lagi sholat di masjid.
Gerobak pikulnya ditinggalin di sini.
Kalau kakek Harun mah udah biasa.
Apalagi kalau udah waktunya sholat, dia langsung buru-buru ke masjid.
Walaupun pembelinya lagi banyak, kata dia, mumpung masih dikasih umur.
Hebat ya Babe Harun.
Lu sendiri kagak salat?
Makan bakso.
Tolong diurus jenazahnya.
Sampai beres, ya.
Tadinya saya pikir udah pingsan, Bang.
Tadi pada saat dia melaksanakan sholat sunnah.
Tiba-tiba saja dia jatuh tergeletak.
Terus saya cek, ternyata benar dia sudah meninggal.
Ah, lu jangan kepo, Mot. Jangan kepo lu, jujur lu.
Betul, Bang, saya sudah cek.
Itu tadinya.
Saya menemukan di gerobak kakek kamu.